Ada pemandangan yang tidak biasa di kantor Gubernur DKI Jakarta pagi ini.
Ratusan warga DKI Jakarta memenuhi Balai Kota Rabu pagi ini untuk memberikan dukungan kepada Gubernur dan Wakil Gubernur DKI Jakarta Ahok dan Djarot.
Sebelumnya ratusan karangan bunga ucapan juga membanjiri balai kota.
Karangan bunga berukuran besar ditempatkan di sepanjang jalan mulai dari pintu masuk Balai Kota hingga menuju kantor DPRD DKI Jakarta.
Kita langsung menuju ke Balai Kota saat ini sudah ada Fitria Sungkar.
Selamat pagi Fitri, bagaimana suasana di Balai Kota pagi ini?
Ya, selamat pagi Joy. Bisa dibilang suasana Balai Kota DKI Jakarta pagi ini ya kurang lebih lebih riuh dibandingkan biasanya.
Anda bisa lihat di belakang saya memang puluhan warga hingga sebenarnya ratusan tadi pagi warga DKI Jakarta.
Baik pendukung dari Gubernur DKI Jakarta dan Wakil Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama.
Dan Djarot Saiful Hidayat datang berbondong-bondong untuk memberikan semangat dan mengucapkan terima kasih atas kinerja yang dianggap memang sudah sangat memuaskan.
Tidak hanya warga yang datang dari DKI Jakarta, namun juga ada beberapa warga yang datang dari berbagai daerah DKI Jakarta.
Bahkan karangan bunga yang Anda bisa lihat di belakang saya ini sudah bisa bilang mengelilingi kompleks gedung Gubernur DKI Jakarta atau Balai Kota hingga gedung DPRD di belakang saya.
Tidak hanya karangan bunga yang datang dari Kepulauan Seribu ataupun dari relawan seperti biasa.
Tadi saya berbincang dengan sejumlah warga yang mengatakan mereka mengirimkan karangan bunga dari pendukung dari Belanda, ada yang dari Perancis.
Dan ini seakan-akan menunjukkan bahwa kekalahan yang memang kita lihat sejauh ini dari Basuki Cahayapurnama Djarot Saiful Hidayat memang masih versi dari hasil hitung cepat.
Lembaga survei yang dianggap kalah dari Anies Baswedan dan Sandiaga Uno tidak menyurutkan semangat ataupun dukungan yang dimiliki oleh para pendukung Basuki Djarot kepada pasangan Basuki Djarot.
Oke, satu ini dapat nih Ibu satu. Saya mau wawancara sebentar ya. Ibu namanya siapa?
Ibu Keiko dari mana asalnya?
Waduh, jauh banget itu lumayan ya. Saya mau nanya, hari ini datang apa tujuannya?
Tujuannya pasti pengen ketemu Bapak Ahok ya, karena benar-benar.
Saya benar-benar bangga, salut selama 5 tahun ini dipimpin oleh orang yang benar-benar hatinya tulus, jujur, tegas, walaupun cara berbicara agak kasar, mungkin kata orang.
Tapi saya percaya lebih baik orang apa adanya daripada dia menghanyutkan kalau pribadi saya.
Dan saya merasa 5 tahun ini benar-benar Jakarta tuh lebih baik, lebih bersih, lebih terarah, dan lebih bermakna.
Jadi nggak semua tempat tuh terasa lebih nyaman, ke mana-mana tuh sudah aman, sudah lebih murah, lebih makmur rakyatnya.
Mudah-mudahan sih Bapak Ahok.
Walaupun tidak terpilih, punya jalan lebih baik untuk menjabat menjadi menteri, gitu harapan saya.
Karena jujur pribadi, Pak Ahok itu 1001 utusan Tuhan.
Karena kenapa nyari seorang Pak Ahok itu susah sekali.
Orang manusia seperti Pak Ahok itu bisa dibilang harus masuk MURI, harus dipertahanin gitu.
Makasih banyak Ibu, terima kasih.
Oke. Oh ya, oh ini tadi juga saya berbincang ada salah satu dengan ibu dan pendukung juga dari Ahok dan Djarot.
Kemarin sempat disambangi rumahnya ya, Bu?
Diceritakan sedikit bagaimana?
Dia datang ke rumah mengeliatin anak saya sakit.
Pak Ahok bilang boleh cariin dokter yang bagus.
Saya diberangkatin umroh saya.
Saya mau berterima kasih sama Mbak Ahok atas kebaikannya gitu.
Saya salut sama Pak Ahok ya.
Ibu kan Pak Ahok dan Pak Jarod ini versi perhitungan cepat kan kalah nih Bu.
Apa sebenarnya harapan Ibu sebagai pendukung Bapak?
Saya mendukung Bapak, biarpun kalah tetap maju.
Semangat, tetap Indonesia dua, tetap.
Saya mengharap Bapak biarpun kalah tetap semangat, tetap siap saya bantu. Iya, amin.
Ibu dengan siapa Ibu namanya?
Ibu Sidup, terima kasih banyak Ibu.
Joy, ini bisa menunjukkan bahwa sebenarnya kekalahan bukanlah akhir dari segalanya.
Dan harus diingat bahwa pasangan Basuki Jarot masih memiliki setidaknya kurang lebih 5 bulan.
Untuk menyelesaikan PR-PR pekerjaan rumah yang harus dikejar.
Dan tentunya seluruh warga DKI Jakarta.
Dan juga tentunya warga masyarakat Indonesia akan melihat secara detail.
Bagaimana mereka menggunakan sisa-sisa waktu yang dimiliki untuk mengerjakan.
Atau mempercepat program-program yang memang sudah dijanjikan saat dulu terpilih.
Sebagai gubernur dan wakil gubernur DKI Jakarta.
Ya, Fitria Sungkar, terima kasih atas laporan Anda.